Arema FC gencar memburu pemain baru untuk memperkuat tim berjuluk Singo Edan di Liga 1.
Pelatih Arema belum puas dengan materi yang ada meski sudah memiliki stok pemain yang cukup untuk mengarungi kompetisi musim 2017.
Dan saat ini Arema dinilai masih membutuhkan pemain baru di posisi striker dan stopper.
Arema rutin menggelar latihan dengan 21 materi pemain yang dimilikinya.
Namun pelatih Arema FC Aji Santoso masih terus berburu pemain untuk memperkuat tim berjuluk Singo Edan ini.
Saat ini Arema FC tengah memburu striker dan stopper baru.
Meski sudah mempunyai sejumlah striker seperti Christian Gonzalez, Sunarto, dan Dendi Santoso, Arema seakan belum puas dengan materi yang ada.
Arema bahkan akan melakukan seleksi untuk menambah barisan daya gedor.
Sedangkan di barisan stopper, Arema sudah memiliki striker kenyang pengalaman seperti Benny Wahyudi, Johan Ahmad Farizi, dan satu pemain asing, Arthur Cunha.
Rencananya Arema akan menambah satu pemain belakang lagi.
Sementara itu terkait para pemain muda, pelatih Arema menyatakan cukup puas.
Hanya butuh sering bermain sehingga bisa lebih tenang saat bertanding.
Saya kira pertandingan kemarin itu sudah, menurut saya sudah ada chemistry lah antara pemain muda dengan pemain senior.
Nah, ini memang kalau waktunya lebih panjang saya pikir akan lebih bagus lagi.
Seperti kayak Nasir, kayak Rafli itu cuman menurut saya cuma butuh jam terbang aja.
Penambahan pemain baru ini untuk memberi warna baru dalam permainan Arema FC.
Dan memudahkan untuk meracik strategi yang diinginkan pelatih.